Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini Minggu 19 Mei 2022.
Bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV. Yuk simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, ada pesawat latih jenis Tecnam P2006T yang jatuh.
Pesawat dengan kode ekor IPK-IFP jatuh di lapangan Sunburst BSD, Kecamatan Serpong pada Minggu 19 Mei 2024 ini.
Tim SAR gabungan dari kepolisian melakukan evakuasi pesawat ringan dengan kode PKIFP yang terjatuh.
Pada proses evakuasi itu, petugas yang berada di lokasi pun langsung menutupi area terjatuhnya pesawat tersebut.
Tim gabungan secara perlahan mulai melakukan evakuasi jenazah penumpang pesawat.
Yang jatuh di lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan pada Minggu sore.
Selanjutnya, Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menyambut kedatangan CEO SpaceX Elon Musk yang tiba di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali pada Minggu pagi tadi.
Elon Musk tiba di Bali untuk memenuhi serangkaian agenda.
Salah satunya adalah peresmian layanan internet Starlink di sektor kesehatan Indonesia.
Yang akan digelar di salah satu puskesmas di Bali.
Elon Musk beserta tim dengan menggunakan private jetnya tiba di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali pada pukul 8 pagi waktu setempat.
Selain untuk peluncuran Starlink, Elon juga terjadwal untuk menghadiri perhelatan World Water Forum ke-10 sebagai prominent speaker.
Harapannya dengan Starlink akan membantu memudahkan akses informasi untuk sektor kesehatan di Indonesia.
Untuk berita yang terakhir, ada 3 kapal nelayan asal Filipina yang ditangkap oleh kapal patroli PSDKP Bitung yang ditempatkan di stasiun PSDKP Tahuna.
Tiga kapal asing itu kedapatan melakukan aktivitas penangkapan ikan di wilayah laut Indonesia, yakni di utara Pulau Sulawesi.
Stasiun PSDKP Tahuna yang merupakan jaringan PSDKP Bitung, Sulawesi Utara berhasil menggagalkan aktivitas illegal fishing di Laut Indonesia.
Tiga unit kapal kecil jenis spanboat asal Filipina yang sedang menangkap ikan di Laut Sulawesi berhasil ditangkap oleh kapal patroli Hiu 15 milik stasiun PSDKP Tahuna.
Para pelaku illegal fishing terdiri dari 7 orang warga negara Filipina, sementara 6 orang lainnya adalah warga negara Indonesia yang tinggal di General Santos, Filipina.
Hasil tangkapan para nelayan sesuai pengakuan nelayan tersebut akan.
Dijual di kapal penampung dan akan dibawa ke General Santos, Filipina.
Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan Bapak Dr. Pung Nugroho Sasono APIMM menegaskan bahwa dalam hal ini.
Kementerian Kelautan Perikanan melalui Direktorat Jenderal Pengawasan Kelautan Perikanan akan terus memerangi kegiatan illegal fishing yang terjadi di Republik Indonesia.
Khususnya di wilayah kerja stasiun PSDKP Tahuna karena memang marak terjadi.

Karena rekan-rekan media tahu sendiri bahwa kurang lebih satu bulan yang lalu di Taunas ini kami juga melakukan kegiatan penangkapan penyelundupan yang dilakukan oleh oknum.
Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.
Program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media.